Dan instruksi Presiden Joko Widodo terkait dengan harga sapi murah menjelang Ramadan.
Disambut cukup baik oleh masyarakat dengan harapan bisa segera direalisasikan.
Terutama ibu-ibu rumah tangga ini ya, Putri.
Lonjakan harga daging sapi menjelang bulan puasa yang telah menyentuh Rp120.000 per kilogram.
Membuat konsumen berharap pemerintah dapat segera menurunkan harga.
Instruksi Presiden mengenai harga daging sapi di bawah Rp80.000 per kilogram.
Sangat dinantikan oleh masyarakat untuk direalisasi.
Minggu kemarin saya belanja masih 115, sekarang udah 120. Ya pengen banget lah murah. Alhamdulillah banget kalau emang benar ada 80 ribu. Namun pedagang pun berharap pemerintah mengeluarkan kebijakan yang menguntungkan semua pihak.
Para konsumennya, para pembeli sudah tahu, udah pintar sekarang. Nggak mau daging Bulog, daging impor begitu. Pengennya daging yang lokal, yang seger, yang bagus. Terkecuali intinya kalau daging lokal ini diturunin kebijakan dari pemerintah, baru oke.
Asosiasi Pedagang Daging Indonesia atau APDI mengapresiasi hasil kerja pemerintah.
Yang ingin menciptakan stabilitas harga daging sapi di pasar.
Untuk bersaing dengan harga umum yang diberlakukan pihak swasta.
Artinya dalam posisi ini harga itu ada dua.
Harga umum yang ada sekarang di pasar dan harga pemerintah.
Yang pemerintah sebagai
Pelaksana pelaku operasi pasar itu menunjuk beberapa BUMN yang ada.
Dengan adanya pemerintah melakukan tindakan seperti itu,
Saya melihat tidak ada gejolak.
Fluktuasi harga daging sapi di Indonesia, terutama di Jakarta,
Memang bukan hal baru dan kerap kali membuat konsumen serta pedagang resah.
Masyarakat berharap wacana dari pemerintah tersebut dapat menjadi kenyataan.
Muhammad Ilham, Jakarta.